Gue tau lo pasti mau ketemu sama Al kan?
Ngapain sih harus berapa kali gue kasih tahu sama lo kalau Al itu udah nggak approve. Percuma juga.
Ini titik perjuangan gue yang terakhir untuk berusaha jadi Bellanya Maharatu.
Adiknya udah siap.
Nih, gimana? Udah ready semuanya? All good? Udah. Udah.
Tapi Rena masih milih mainannya yang mau dibawa. Sekalian milih tas katanya.
Oh yaudah gak apa-apa, biarin aja.
Senyum. Mau pergi?
Kamu yakin masih ingat?
Insya Allah bisa.
Ya coba lah. Kalau nggak dicoba kan nggak ada yang tahu.
Tapi pelan-pelan ya nanti ya. Kita nggak keburu-buru soalnya.
Ya udah kalau gitu aku di samping kamu ya.
Pasti Rena seneng kalau disuruh papanya.
Ke mana sih?
Masuk koper dia.
Andin, ke villa kamu gak ngundang Elsa?
Papa khawatir kalau dia sendiri.
Bu Bos, saya mau cek Rena dulu udah ready apa belum. Ya, Pak Bos, Ki, gue sekalian bikinin susunya Askara. Iya, bantuin Rena ya. Ya, siap. Nggak apa-apa. Sini. Banyak apa-apa. Oh, so, belum. Kami yakin bisa. Aku harus izin dulu deh ke Mama Rosa.
Karena yang.
Acara kan bukan aku. Kok belum ada?
Jawaban dari Andin ya?
Senangnya kalau bisa seluruh keluarga.
Berkumpul. Alhamdulillah.

pergi kepin penebuk itu
Apa lu berdua? Bertiga sama lu juga.

Lu berdua, bertiga? Hah? Mau
Siapa Mir yang ngeledekin?
Untung aja Mbak Andin ngundang gue ke acara villanya. Jadi kan.
Gue bisa ngirit makan gue buat weekend ini.
Gue penasaran, sebenarnya ada hubungan apa Sienna sama Nino?
Sampai Nino semalam nganterin Sienna pulang.
Sienna, gue mau nanya deh sama lo.
Semalam Nino nganterin lo dalam rangka apa?
Bukan urusan lo.
Lo mau pergi ya?
Gak bawa koper, biar sekalian lo keluar dari sini.
Ibu titip dulu ya.
Soalnya weekend ini gue lagi diundang sama keluarga Alfahri buat gathering villa barunya mereka.
Kayaknya rame deh.
Ini gue mau jalan sekarang.
Karena kan gue keluarganya mereka.
Lo kan bukan bagian dari keluarga Alfahri lagi kan ya?
Soalnya udah putus sama Sal.
Kalau gue ke sana, gue bisa ketemu Al juga kan?
Kayaknya ini kesempatan bagus deh.
Gue berangkat ya.
Lo masih belum tahu kan setelah dari sana lo mau tinggal di mana?
Lo yakin mau keluar dari rumah ini tanpa tahu lo setelah itu mau ke mana?
Villa. Di situ.

Gitu ada juga, aduh baru bangun bobok jadinya agak lemas tuh tuh tuh. Kamu kenapa sih, Mas?
Tegang banget kayaknya. Tuh sampai keringetan kayak gitu tuh. Enggak, keringetan dari mana orang AC dingin. Ah, susah kayak keringetan.
Ya, ini kan pertama kali saya naik mobil lagi ya, jadi agak Tenang aja. Ya. Aku akan menuntun ke jalan yang benar. Eh, sorry, sorry.
Sorry, sorry, sorry, sorry. Pelan-pelan, ada anak-anak. Iya, tadi ngindarin lubang. Mau apa? Kamu mau minum nggak?
Deh, nih aku bukain permennya.
Saya udah lama kan nggak bawa mobil soalnya.
Tadi aja ngindarin lubang kalian marah.
Bikin saya nggak konsen nanti gimana? Kayak lo nggak tahu diri kalau di rumah gue ya?
Pakai acara ngambil kerjaan gue.
Terus sekarang lo ngatain gue?
Lo tuh sebenarnya mau ngapain sih ngikut gue?
Udah tau mau jalan sendiri masih aja ngikut.
Oh, gue tau. Lo pasti mau ketemu sama Al kan?
Ngapain sih harus berapa kali gue kasih tahu sama lo kalau Al itu udah nggak approve.
Ini titik perjuangan gue yang terakhir untuk berusaha jadi Beanya Maharatu.
Dengan mengembalikan masa ke dalam pelukan kami. Maaf, Pa. Ya. Aku mau kayak gini terus. Mama, Papa, ada Askara, Oma, Miss Kiki, Incus, pokoknya semua. Iya. Iya, sayang. Amin, doain terus semoga kita bahagia selalu ya. Amin.
Jadi kita bisa melakukan hal seperti ini setiap hari nanti.